Berikutnya terdakwa Lukas Enembe mengaku jika dirinya lebih banyak berobat daripada bermain judi saat melancong ke Singapura pada tahun 2022 lalu.
Dalam ruang sidang, Gubernur Papua nonaktif itu juga mengaku dirinya lebih banyak mengurus pemerintahan di Papua daripada bermain judi.
Hal ini disampaikannya dalam sidang lanjutan dugaan kasus suap dan gratifikasi Lukas NMB di Pengadilan Tipikor Jakarta Rabu siang.
Pengakuan Lukas muncul saat menanggapi keterangan saksi yang dihadirkan pihak JPU Domi Yamamoto, pengusaha money changer.
Dalam BAP sebelumnya, Domi mengaku kerap membantu Lukas menukar uang hingga 22,5 miliar rupiah.
Domi memang menyebut di Singapura Lukas berobat juga bermain judi.
Saat Hakim Ketua Rianto Adam Pontoh meminta tanggapan terdakwa Lukas bereaksi.
Lukas mengaku memang bermain judi di Sentosa, Singapura.
Namun lebih banyak berobat.
Dan mengurus pemerintahan.
Sentosa. Kalau tempat lain saya tidak tahu. Sentosa saya pernah masuk. Iya, sudah benar. Ini menjelaskan juga saudara, dia pernah lihat dan melayani saudara di Kasino Sentosa. Benar itu? Yang saya ingin sampaikan bahwa lebih banyak saya urus pemerintahan daripada saya urus kasino atau apa pun. Saya mengurus pemerintah Provinsi Papua.
Pemerintah berperan mengurus lain.